Mestinya Abah nih bikin tenda pakai AC.
Ya bawa aja kulkas sekalian dah.
Jadi maksud Abah biar Umi masukin di dalam kulkas jadi es gitu?
Ya kagak, Mi. Aduh.
Sensi banget sih.
Emang Umi aja kegerahan?
Abah juga kegerah nih.
Emangnya Abah Raja Mesir dikipasin?
Firaun kali, Firaun.
Ini lu yakin orangnya ada?
Wah, yakin, Mut.
Tuh orang emang demen sama barang antik klasik kayak gini, Mut.
Pasti harganya tinggi nih, Mut. Asli.
Ya, karena niat kita kan buat bantu anaknya Ustadz Jakaria.
Malak ngasihnya sambil disumpahin.
Itu ilmu yang gue dapat waktu pengajian di Kaledonia.
Ush, jauh juga lu ngelmunya, Mut ya.
Pengen juga gue ke Kaledonia, Mut.
Jauh, nggak usah jauh-jauh.
Di sini pan ada Ustadz Jakaria.
Makanya kita tolong dia.
Ya udah yuk, cepetan yuk. Gue juga pengen nolongin dia.
Udah terkumpul duitnya?
Semuanya 1.000.000.
Semuanya yang ayo kumpulin dari 18 gerobak armada bubur kita.
Bang Ojo, tolong dihitung duitnya.
Uang yang didapatkan dari sodako sehari bersama buburnya Bang Haji Sulam itu.
setelah dipotong modal sebesar satu delapan ratus rupiah
John, kalau kamu dapat berapa?
Ini dari teman-teman ngasong Joni.
Banyak juga ya terkumpulnya, John.
Siapa yang nyuruh kamu sama teman-teman ikut sumbangan?
Kalau kita punya rezeki bisa bagi-bagi ke yang lagi kesulitan.
Lagian teman-teman Jonny juga udah pada ikhlas kok.
Kecil-kecil, hatinya udah baik banget deh.
Emak bangga bener punya cucu lu.
Mohon maaf nih bapak-bapak sekalian.
Kalau nggak keberatan.
Saya mau ikut nyumbang boleh gak?
Nggak ada tuh yang keberatan.
Ini kan buat ngebantuin anaknya Ustadz Jakaria.
Alhamdulillah. Terima kasih banget nih Rahmadi ya.
Kok lu kelihatannya kayak gelisah begitu sih?
Cuma mau izin ke belakang dulu.
Oh, ini sama-sama.
Gak seharusnya Bang Robi gak datang hari ini.
Kalau sampai nggak datang.
Bang Rahmadi pasti bisa leluasa.
Nunjukin kebaikannya di sini.
Rum gak pengen deh.
Bang Rahmadi ambil kesempatan.
Berbuat ria di depan Rum.
Rum telepon aja deh.
Kalau dia jalan sama Mbak Rere gimana?
Nyebelin banget sih Bang Robi.
Aku
Soalnya tadi di kantor banyak pekerjaan.
Ini juga baru kelar.
Ngitung duitnya dapat berapa.
Lu mau nyumbang.
Alhamdulillah ada rezeki.
Terkumpulnya lumayan juga banyak.
Usaha kita semua.
Saya benar-benar bangga.
Ingin mengucapkan terima kasih.
Pada semuanya nih.
Yang sudah mengisikan.
Untuk orang kesusahan.
Biar semua pada tahu nih.
Uang yang terkumpul.
Dari sumbangan ini.
Dan ini kita akan sodakokan.
Untuk keluarga Ustadz Jakaria.
Kita kudu kasih tahu Haji Muhyiddin, Tarmiji.
Dapat gope juga.
Katanya lu mau sumbangin semuanya.
Ikhlasin aja ya.
Buat Ustadz Jakaria ya.
Buat Ustadz Jakaria.
Cuman duit gue kan recehan semua nih.
Yang ngepres kagak ada.
Saya pengen ngepreskannya receh. Ah.
ini ngepreskannya receh
Ini kalau duit model ginian recehan gini.
Kagak boleh kalau buat sodako.
Sini nggak apa-apa.
Ah, gua kagak mau ah.
Eh Bari, bahasa lu ribet.
Berharap ridho Allah.
Lo gak usah malu.
Allah kagak lihat.
Lu receh apa bukan?
Tapi Allah lihat.
Enak di lu, gak enak di gue ngedengerinnya.
Apa yang dia bilang bener tuh, Bari.
Dia tuh udah berguru jauh.
Nggak tahu gua.
Buat Ustaz Zakaria nih.
Jangan lupa baca bismillah.
Sedekah karena Allah.
Mestinya Abah nih bikin tenda.
Ya bawa aja kulkas sekalian dah.
Jadi maksud Abah biar Umi masukin di dalam kulkas jadi es gitu?
Sensi banget sih.
Emang Umi aja kegerahan?
Abah juga kegerah nih.
Emangnya Abah Raja Mesir dikipasin?
Pak Haji sama Bu Haji kok adem-adem aja sih?
Apaan lu kagak tahu gue lagi kepanasan nih.
Kenapa Pak Haji sama Bu Haji kok adem-adem aja di sini?
Sedangkan Haji Sulam.
Lagi banyak menuai pujian di rumahnya.
Si Sulam dapat pujian-pujian dari siapa?
Kenapa emangnya si Haji Sulam dipuji-puji begitu?